Dengan beroperasinya 7 gardu induk PLN ini, maka PLN segera bisa menyuplai kebutuhan listrik bagi pelanggan.
Tugas PLN selanjutnya mengembalikan suplai listrik ke 45 feeder atau penyulang jalur distribusi kilovolt ke pelanggan.
PLN berjibaku untuk segera memberikan pelayanan optimal bagi pelanggan di Palu dan di sejumlah kota di sekitarnya.
Agar bisa menikmati fasilitas listrik.
Salah satunya dengan memperbaiki gardu distribusi listrik di Kota Palu yang rusak akibat guncangan gempa.
Hingga kini 2.000 gardu distribusi semacam ini baru 400 gardu distribusi yang bisa beroperasi.
Sebelumnya, pasca gempa dan tsunami, PLN terpaksa mengoperasikan 58 genset untuk memulihkan listrik di kawasan Palu, Donggala, serta Sigi.
Karena dari sekitar 2 ribuan gardu distribusi.

Nah, kendalanya apa?
Karena dapat disaksikan sendiri bahwa kerusakan yang terjadi dan menimpa masyarakat di Sulawesi Tengah ini.
Baik itu Kota Palu, Donggala, Sigi, ataupun juga di Parigi, itu cukup bervariasi.
Sehingga memang tersebar.
Jadi memang kita terus berupaya.
Karena lebih dari 1.500 relawan PLN yang tergabung dalam tim recovery ini.
Yang datang dari Sumatera hingga Papua itu sekarang tugasnya sudah mulai lebih fokus.
Dalam artian tinggal 6 gardu, tinggal 6 penyulang, kemudian kita harus menyelesaikan perbaikan di sisi distribusi.